Aksi simpatik dan dukungan kepada Basuki Cahayapurnama masih terus bergulir.
Tak hanya di ibu kota, aksi serupa juga meluas hingga ke berbagai daerah, bahkan ke luar negeri.
Menjalarnya aksi dukungan terhadap Ahok ini pun menuai bermacam reaksi dari sejumlah pihak.
Sebagai bentuk ekspresi kekecewaan, penyampaian aspirasi tersebut dianggap wajar.
Selama tidak mengganggu ketertiban umum.
Negeri ini kan negeri bebas ya, negeri yang mengakui hak-hak individu.
Hak hak kelompok untuk mengekspresikan pendapatnya.
Saya kira ya selama tertib ya boleh-boleh aja, nggak ada masalah. Nggak usah dipermasalahkan ya.
Orang simpati kemudian membuat satu aksi selama nggak mengganggu ketertiban umum.
Nggak mengganggu hak orang lain dan sudah minta izin ya boleh-boleh aja.
Tapi kalau nyata-nyata mengganggu ketertiban umum, mengancam keselamatan negara.
Dan mengganggu hak kebebasan orang lain pasti dilarang.
Sementara itu, anggapan lain menyebut aksi para pendukung Ahok membuktikan.
Mereka tak bisa menerima kenyataan hukum.
Ini memang pahit bagi, tetapi itu kita harus terima, negara hukum.
Mereka sudah coba ketika Ahok kalah gitu. Bagaimana mereka membawa pajangan buka yang begitu banyak.
Bahkan balon begitu banyak.
Itu artinya apa?
Kemudian dimaknai lagi, bisa dimaknai oleh masyarakat, mereka itu nggak demokratis.
Mereka mengatakan, nah ini yang nggak boleh kita lanjutkan.
Terlepas dari pro dan kontra yang bermunculan, semua pihak harus saling menghormati.
Juga menaati seluruh proses hukum yang tengah bergulir.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Oke, kita obrol off air jangan sampai keluar.
Mas Bas dulu deh, kalau kita melihat tadi kan pasca putusan hukum tadi Kang Asep kan sudah.
Kasih highlight, tapi saya tahan dulu karena Kang Asep susah ditahan nih kalau ngomong.
Mas Bas, kalau Anda melihat ini ada pasca putusan Ahok ini kemudian ada gelombang gerakan simpati.
Yang tidak hanya persoalan hukum yang disasar, tadi penangguhan penahanan, tapi juga persoalan politik lain.
Apa yang berusaha ingin ditunjukkan sebenarnya dengan
Yang ingin ditunjukkan jelas gak suka dengan kondisi hukum kita.
Karena ketidakadilan sudah.
yang orang paling ketakutan yang harus ditunjukkan adalah jelas ketidakadilan sudah tampak nyata kasat mata yang orang paling ketakutan yang harus ditunjukkan adalah jelas ketidakadilan sudah tampak nyata kasat mata
Paling sederhana punya persepsi, kok yang satu cepat-cepat di penjara, yang satu dibiarkan pergi.
Anda lihat itu Faktanya. Luar negeri.
Oh, itu orang orang biasa awam selalu membandingkan dua perlakuan seperti ini.
Di mana keadilan? Padahal kan istilahnya polisi itu punya kewenangan yang sangat luas.
Walaupun orangnya lagi di luar negeri, bisa kok dikejar dengan Interpol.
Dan first thing first, kenapa dibiarkan bisa lolos ke luar negeri?
Padahal waktu itu sudah mulai ada proses pemeriksaan penyidikan.
Dan sudah tersangka dalam salah satu kasus.
Ada 5 atau 6 kasus yang melibatkan.
Jadi ketidakadilan ini yang diprotes dan kini berubah menjadi sebuah bola salju politik lah kira-kira begitu.
Kenapa jadi politik? Ya karena Ahok ini memang seorang politisi, udah pasti itu ya.
Dia memimpin sebuah.
Kota yang sangat strategis dengan baik.
Lalu dia melalui sebuah pilkada yang penuh intimidasi.
Ya, penuh korupsi seperti kita pernah bahas ya, money politics selalu.
Tadi dalam pernyataan salah satu narasumber yang kami kutip itu.
Mengatakan bahwa ini sebenarnya dengan aksi aksi simpatik seperti ini.
Bunga, kemudian jadi lilin, kemudian nyanyi lagu-lagu nasional.
Itu menunjukkan bahwa pendukung Ahok ini memang tidak demokratis.
Kemudian tidak siap kalah.
Seberapa besar, seberapa bisa diterima komentar komentar?
Bisa diterima sama sekali.
Ini protes sosial, protes politik, kok disebut sebagai sebuah gerakan yang tidak terima kekalahan.
Nggak bisa begitu melihatnya.
Saya kira ini hak warga negara untuk mempersoalkan masalah ketidakadilan sekali lagi ya.
Dan itu menjadi sebuah gerakan massa yang hati-hati, harus disikapi dengan hati-hati.
Arab Spring itu ya, sebuah revolusi yang dimulai di Tunisia hanya karena perlakuan tidak adil terhadap seorang penjaga apa penjual gerobak gitu.
Penjual buah di gerobak gitu, bisa menular menjadi revolusi bukan hanya di negaranya, tapi juga ke mana-mana.
Ganti rezim-rezim yang kurang lebih sama.
Tapi kalau Mas Bas mengatakan bahwa dalam aksi aksi serupa sebelumnya tapi bukan dilakukan oleh kelompok ini.
Misalnya kelompok yang lain yang kontra Ahok ini.
Banyak selain persoalan hukum dan juga akidah spiritualitas, banyak juga ditunggangi persoalan politik.
Anda melihat bahwa aksi aksi pasca vonis Ahok dengan dukungan kepada Ahok ini juga punya pola yang sama atau ada diferensiasi yang cukup berbeda?
Karena yang ini lebih sukarela, lebih spontan, swadaya, dan tidak menempuh cara-cara keras.
Kalau sebelumnya sekali lagi ya.
kalau kita saya ada waktu empat sebelas

Itu ngomong teriak-teriak spanduk bunuh Ahok, gantung Ahok itu di mana-mana.
Ini nggak ada kok.
Kita hanya mempersoalkan ketidakadilan mereka ya.
Meskipun dianggap melanggar jam ketentuan demonstrasi.
Oh, kalau itu iya.
Kalau itu ya, tapi masih dalam batas-batas.
Yang sampai malam mobil dibakar sampai jam berapa?
Ketemu presiden.
Jadi kalau ngebandingin tuh.

Selalu.
jadi jangan selalu
saya bilang ini sampai malam di diamat loh
Yang sebelah itu kan sampai malam minta ketemu presiden.
Yang diterima oleh Pak Wapres ada Wiranto.
Sampai ada kemudian mobilnya dibakar.
Sampai Pangdam sama Kapolri.
Pakai itu muncul.
Sekarang itu lebih dari jam berapa?
Jadi udahlah, kita udah saling tahu.
Maka ada pertanyaan saya sebelum.
Dikatakan justru kalau sebelum itu jelas tekanan.
Kalau sebelum orang tidak puas mempertanyakan kan.
Dengan cara bunga, dengan cara lilin.
Putusan telah jadi.
Itu yang dipertanyakan keadilannya.
Kalau tidak siap kalah.
Itu lebih konyol lagi.
Kan Ahok udah kalah.
Sekarang kalau sekarang berjuang untuk Ahok.
Di luar kompetensi saya.
sekarang si ahok diperjuangkan
Aku udah kalah sudah tidak jadi gubernur lagi.
Kalau sebelumnya kan tuntutan jelas.
Karena Ahok itu dari minoritas.
Tidak boleh jadi gubernur kan intinya.
Udah selesai kan?
Sekarang diperjuangkan maju merah ini kan.
Karena ada putusan tidak adil.
Itu juga salah selesai.
Ya, dan itu juga dengan santun.
nah kecuali yang satu kemarin
Mungkin agak berbeda ya.
tapi yang lebih malam itu kan
Kemarin-kemarin lebih malam.
Keyakinan tertentu bergeraknya dari apa?
Teriakan teriakan dengan menggunakan.
Nah, kalau kemarin kan lagu kebangsaan.
Kenapa nggak boleh?
Dalam perspektif hukum.
Kalau kita lihat dalam aksi aksi simpatik ini.
Selain lagu-lagu kebangsaan.
Menyalakan lilin gitu misalnya ya.
Itu juga ada pengumpulan KTP.
Kemudian untuk tujuannya secara hukum.
Untuk menangguhkan penahanan Ahok.
Ini seberapa efektif ini?
Penangguhan itu jaminan bisa orang.
buka tuh pasal tiga puluh satu
Ada bohirnya bisa selesai tuh.
Di jaminan orang.
Nah, ketika sekarang orang yang menjamin.
Sekarang udah paling gampang.
Udah selesai kan?
Ketika sekarang orang mengumpulkan banyak.
Cuma persoalan sekarang subjektif PT.
Nah, PT berani nggak?
Ketika ada jaminannya.
Jarod dan para pendukung Ahok.
Sekarang tanda tangan di balai kota.
Apalagi melarikan diri.
Apalagi menghilangkan barang bukti.
Itu berarti jelas udah nggak ada.
Kalau secara yuridis.
Itu memenuhi persyaratan jaminan.
Jadi ketika orang salah tanda tangan.
Ntar sampai berapa ribuan atau berapapun.
Bisa sebenarnya.
Jadi bisa berdampak secara hukum.
Di KUHAP penjaminan orang.
Yuridis itu legalitasnya.
Suruh baca pasal 3 legalitas.
Peradilan menggunakan undang undang ini.
Di undang undang KUHP tadi itu.
Pasal 31 mengatakan.
Ketika orang penangguhan.
Boleh jaminannya orang.
Uang bukan untuk nyuap ya.
Nah, ketika orang namanya Jarod.
Dan orang-orang sekarang yang sekarang.
Baju merah apa pun.
Atau baju hitam.
Itu secara yuridis dibenarkan.
Ini aksinya bukan aksi di luar jalanan.
Atau tidak menghormati putusan.
Itu aku mengatur.
Jadi ini memang sesuai dengan koridor hukum yang ada.
Pastilah secara politis.
Tapi kalau kita bicara ujung nih Mas Bas, ini untuk.
Kita akan masih punya topik satu lagi.
Mengenai pembubaran HTI.
Tapi sebelum kita masuk ke situ.
Saya mau lihat nih.
Saya mau tanya ke Mas Bas.
Ini ujungnya apakah dengan semakin
Bergeloranya aksi aksi simpatik.
Yang semakin hari semakin besar.
Atau akan menjadikan polarisasi?
Yang sudah terbangun selama ini.
Akan semakin tajam.
Atau akan susah?
Rekonsiliasi ke depan.
Dengan catatan-catatan yang.
Ada ratusan pilkada.
Di antaranya 17 gubernur.
Separuh dari provinsi.
Pilpres dan pileg.
Jadi kita cuma punya waktu.
Dua tahun untuk mengelola politik.
2 tahun politik sebentar lagi.
Dan sukses di DKI.
Itu mau ditransfer ke.
Apa maksud Anda sukses di DKI dengan tanda
Itu mempolitisasi agama.
Udah dilempar di Jawa Barat kan?
Sudah mulai dilempar di Jawa Barat.
Jadi kalau pertanyaannya bagaimana kondisi.
Memang kita sekarang memasuki tahap yang.
Sangat krusial ya.
Dan saya senang sebetulnya sekarang.
Ada kekuatan.
Penyimbang, yaitu rakyat.
Yang memprotes ketidakadilan ini.
Ini yang bisa terus menerus.
Menjaga supaya kita tidak terbelah.
Goals politiknya apa sih?
Mas Bas, kalau Anda melihat ini gerakan yang baru ini.
Dibanding gerakan yang sebelumnya.
Goals politiknya menurut Anda apa yang ingin dituju?
Kan nggak mungkin menjadikan Ahok jadi gubernur lagi.
Enggak, bukan itu.
Apa goals politik dan.
Menjaga perimbangan supaya kita tidak terbelah.
Anda melihat hal hal seperti itu terancam?
Keberagaman diperjuangkan terus.
Saya kira salah satu dalih kenapa ada partai partai tertentu yang mendukung Ahok.
Even sampai sekarang.
Itu alasannya itu.
Alasannya karena negara.
Kita jangan terpecah.
Kita dalam kondisi berbahaya karena sekarang radikalisme sudah mulai merembes ke mana-mana.
Jadi ini dalih yang serius.
Dan kekuatan ini menurut saya kalau lihat spontan, sukarela, serentak, dan memang melakukannya dengan cara-cara damai, udah on the right track.
Jadi saya berharap gerakan ini terus berlangsung untuk menjaga tahun politik tadi.
Supaya ada kontrol.
Jadi menurut Anda rekonsiliasi itu tidak perlu?
Nggak ada apa-apa kok yang.
Tarik garis jelas sekarang.
Apa yang mau direkonsiliasi?
Gak ada kok.
Mereka politisasi agama yang sebelah sini.
Nggak sama sekali jauh dari politisasi.
Jadi frekuensinya beda.
Yang satu rock and roll, yang satu dangdut.
Anda setuju bahwa garis ini atau dua kutub ini yang berbeda ini memang terus dibiarkan untuk menjaga kesinambungan?
Enggak, yang satu itu biarkan aja.
Mereka bergerak belum.
Karena Pak Ahok nggak jadi gubernur kan? Abaikan.
Tapi kata Anda harus ditularkan ke mana mana sehingga tujuan politik di daerah lain juga.
Mudah-mudahan daerah lain bisa menjaga. Sekarang.
Misalkan Jawa Barat. Jaga itu yang penting.
Jawa Barat misalkan di kampung saya, walaupun saya KTP DKI kan.
Nah sekarang kan Jawa Barat itu kebetulan anak Indonesia sama Sunda sama Islam.
Mesti diaduin juga.
Tolong anak-anak Sunda ini jangan mau diperalat.
Kita pertahankan republik ini demi persatuan bangsa ini.
Jangan mau diadu.
Kebetulan sama di Jawa Barat kan.
Jadi nggak akan bisa masuk.
Enggak, bukan salah ini justru.
karena sekarang menjaga ini tadi saya bilang jangan sampai tadi diaduin kan
Tapi ancamannya serius nggak sih Kang Asep kalau Anda lihat?
Diadukan kalau sekarang sentimen sentimen emosional.
Yang satu disebut Islamnya bukan Islam ini.
Paling gampang misalkan yang satu itu sering punya apa ini apa patung-patung.
Yang satu agak sedikit ke Iran katanya.
Itu kan ngawur kan?
Udah sebut aja lah.
Yang namanya Ridwan, yang namanya Deddy, walaupun kita kenal kan.
Itu orang saleh kok.
Sunda dan Saleh.
Mau diaduin janganlah itu.
Sahabat-sahabat saya itu anak-anak bangsa yang perlu dipelihara.
Apalagi nih yang dulu partai.
Jadi Anda melihat bahwa apa namanya sentimen atau mungkin gelora yang dibawa dari Jakarta quote unquote ini tadi kata Mas Bas.
Mencoba untuk ditularkan dan menjadi sebuah.
Tentu berhasil.
Tapi faktanya itu sudah mulai. Belum tentu, tapi harus dijaga.
Saya kira tiap daerah, tiap provinsi punya unik ya.
Iya, kayak di Jawa Tengah misalkan ya.
Jawa Timur. Itu udah beda.
Yang menganggap dirinya unik ada salah satu ormas yang bilang.
Kami ini unik, agak berbeda.
Tapi presiden mengatakan bahwa loh ini kayaknya radikalis.
Radikalis dan juga anti Pancasila.
Tapi mereka menolak, kami tidak seperti itu.
Seperti apa kita jawab di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali saat lagi.